Saya mah Lebaran nanti mau jalan-jalan sekeluarga pakai motor.
Kamu mah enak, Tang.
Assalamualaikum Pak Ustadz RW. Waalaikumsalam. Udah makan, udah mandi, udah tidur, udah, nanya melulu. Ya Allah.
Motornya udah dateng duluan. Mendingan banget jadi TKW.
Masih ada harapan dapet mobil.
Menang dari undian.
Lupa, lupa, lupa, lupa.
Suruh beli gula aja lupa.
Pak. Dasar Ica Juice.
Iya, ini mau diganti, mau dimandiin sayang.
Udah.
pak rt aku
Baru datang di rumah Pak RT Akum.
Iya, terima kasih. Terima kasih.
Sama-sama, Pak RT Akum.
Ini saya harus pulang dulu.
Kamu bisa mandiinnya tidak?
Kalau kamu tidak bisa mandiin, nanti biar saya kembali lagi ke sini.
Saya udah diajarin sama Suha. Iya.
Ini aus, Tin.
Ya.
Allah.
Mas Ban.
Haus ya, Nak, ya.
Sama ibunya dia.
Diam sama ibunya. Iya, sayang, sayang. Ya.
buat ayam itu
Begitu.
Usah.
Saya permisi dulu nya, Tin.
Ini masih agak terlalu panas.
Masih terlalu panas.
Tunggu sebentar ya, Nak ya.
Tunggu airnya sampai suam-suam kuku.
Ini motor keren bener nih, Dang.
Sekarang kamu kalah sama si Akum.
Tapi nggak lebih mahal daripada motor saya, Ceng.
Tidak lebih mahal dari Hongkong, Dang.
Lebih mahal motor ini dari motor kamu.
Ini motor baru.
Ih, udah nyampe.
Ini Pak terimanya Pak ya. Ya, makasih.
Permisi dulu, Pak ya. Iya.
Ini sekalian dibawa aja, dibawa pulang ini.
Ini keneknya bawa aja.
Lain.
Dulu kan juga kopling terus, Ceng.
Bekas narik beca.
Kalau abis mandi tambah cantik.
Bibi pinjem tangannya ya, Nak.
Dibedong dulu ya.
Biar hangat badannya. Oh, sayang.
Cantik. Sayang. Kok bobo? Enak ya habis mandi? Iya.
Saya mah Lebaran nanti mau jalan-jalan sekeluarga pakai motor. Alhamdulillah. Kamu mah enak, Tang.
Bu dokternya ada? Bu dokter ada di dalam, silakan masuk.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Ustadz. Maaf mengganggu. Enggak mengganggu. Silakan duduk, Pak Ustadz. Ya, terima kasih.
Barusan saya dari Pak PLT Kades.
Dia minta pendapat saya.
Mengenai bayi itu, menurut pendapat saya, bayi itu harus dirawat oleh Bu Dokter Clara karena.
Bu Dokter lah orang yang paling mengerti. Dan juga di sini ada Iin. Dan seperti biasanya, Pak PLT Kades.
Menyetujui pendapat saya. Dan memang belum pernah dia menolak pendapat saya.
Iya, Pak Ustadz.
Saya rasa itu pilihan yang tepat karena Iin juga mempunyai keahlian dalam mengurus dan juga.
Merawat bayi. Dokter, kalau nanti ibu dokter membutuhkan sesuatu, jangan sungkan-sungkan, ketuk saja rumah saya.
Pintu rumah saya terbuka 24 jam untuk dokter. Terima kasih, Pak Ustadz. Saya ini orang yang sudah berpengalaman dalam berbagai hal.
Nanti kalau bu dokter mau cari.

Cari yang sudah berpengalaman, yang ilmunya tinggi seperti saya.
Karena keluarga itu, rumah tangga itu harus diisi dengan agama.
Jangan hanya ilmu pengetahuan saja.
Iya Pak Ustadz, terima kasih nasihatnya.
Ya, saya yakin masih banyak yang ingin Bu Dokter tanyakan kepada saya.
Tapi dengan berat hati saya harus kembali ke kantor RW.
Karena warga bisa gundah gulana kelamaan saya tinggalkan.
Iya, Pak Ustadz.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak Kamtip.